Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya menjatuhkan vonis 1 tahun penjara kepada
Musisi sekaligus politikus Partai Gerindra Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani. Dhani.
Dinyatakan bersalah dalam kasus pencemaran nama baik. Majelis Hakim yang diketuai Anton.
Widyo Priyono menilai terdakwa Ahmad Dhani secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan.
Perbuatan pencemaran nama baik dalam konten video yang distribusikan melalui media sosialnya sesuai.
Yang diatur Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2018 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Hakim melihat kata idiot yang diucapkan Dhani mencemarkan nama baik saksi atau pelapor. Karena
Menurut ahli bahasa yang dihadirkan dalam sidang menyebutkan, idiot merujuk pada orang yang memiliki
IQ rendah. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Surabaya, Jawa Timur. Miftah, selamat
Sore. Miftah, kita tahu tadi secara langsung Ahmad Dhani.
Mengajukan banding, apa kemudian sudut pandang dari Dhani atau kuasa hukumnya yang Anda lihat terkait hal ini?
Ya, Ferdi, memang tadi cukup mengejutkan karena begitu hakim selesai membacakan.
Vonisnya, kemudian hakim memberikan kesempatan bagi Ahmad Dhani untuk melakukan koordinasi dengan para penasihat hukumnya untuk.
Apakah mengajukan banding atau masih pikir-pikir atau bahkan tidak. Namun secara tegas Ahmad Dhani langsung menyatakan bahwa akan banding. Membuat hakim sedikit kaget dan kembali memberikan kesempatan. Itu kemudian menjadi kaget dan
namun secara tegas ahmad dhani langsung menyatakan pembunuhan hakim kaget dan kembali memberikan
konsultasi dengan tim kuasa hukumnya kembali. Namun kembali.
Lagi Ahmad Dhani langsung menegaskan bahwa dia sudah berkonsultasi sebelumnya dan akan
Melakukan banding ketika putusan itu sudah dibacakan. Yang menarik adalah setelah Ahmad Dhani melakukan.
Mendengarkan putusan dan sudah sidang selesai digelar, kepada media melakukan memberikan ungkapan bahwa.
Sangat menyayangkan apa yang diputuskan oleh hakim karena awalnya Ahmad sangat yakin bahwa dia akan.
Karena menurut Ahmad Dhani dan para penasihat hukumnya, semua tuntutan atau tuduhan yang ditujukan kepada dirinya itu tidak bisa.
Dibuktikan secara hukum dalam proses persidangan. Ahmad Dhani misalnya memberikan kesimpulan ada.
Tiga yang dia anggap sebagai upaya hakim untuk menghilangkan atau menutup fakta yang ada dalam.
Persidangan. Yang pertama misalnya soal subjek hukum yang merugikan atau subjek hukum yang
Dirugikan ketika Ahmad Dhani melontarkan kata idiot. Dan meskipun ini sebenarnya bukan hal baru.
Karena dalam materi sidang sela yang sebelumnya, hakim sudah memutuskan bahwa subjek hukum atau
Orang yang dirugikan dalam posisi kasus Ahmad Dhani sudah jelas. Ada beberapa pelapor yang
Melaporkan meski memang mereka tergabung.
Dalam sebuah organisasi yaitu Aksi Bela NKRI, dan ini kemudian sudah dinyatakan oleh hakim tidak bisa.
Dikabulkan kemudian proses sidang dilanjutkan. Ini masih terus diuji oleh Ahmad Dhani. Kemudian Ahmad Dhani juga menyatakan bahwa sebenarnya kasusnya ini tidak bisa dipaksakan menggunakan Undang-Undang ITE. Kasusnya adalah murni pasal 315 dalam KUHP atau penghinaan ringan. Meskipun Ahmad Dhani mengakui Meskipun Ahmad Dhani mengakui tidak bisa.
Menggunakan undang-undang ITE jelas.
Dari statement yang menarik adalah untuk pertama kalinya Ahmad Dhani mengakui dia menghina salah seorang.
Atau orang-orang yang tergabung dalam yang kemudian menolak kedatangan Ahmad Dhani di
Surabaya dalam rangka deklarasi relawan Tagar 2019 ganti presiden. Meskipun dalam statementnya.
Ahmad Dhani mengatakan ini penghinaan ringan. Yang jelas semua hal yang dibantahkan oleh Ahmad Dhani.
Sudah dibantah oleh hakim dalam proses sidang sela yang lalu dan kemudian diputuskan, dan hakim tadi.
Merujuk banyak sekali unsur-unsur yang dibacakan Ferdi. Yang pertama misalnya soal barang siapa.
Yang merujuk pada subjek hukum yaitu Ahmad Dhani yang sudah melakukan penghinaan atau membuat.
Konten video kalimatnya jelas, handphonenya milik siapa jelas, handphone iPhone Apple 7.
Milik Ahmad Dhani juga disita dan merupakan barang bukti yang dipakai oleh Ahmad Dhani untuk
Membuat video dengan konten bernada penghinaan, yaitu kalimat idiot yang ditujukan kepada orang-orang.
Yang ada di luar Hotel Majapahit, tempat Ahmad Dhani ketika menginap di Surabaya sebelum datang ke
Acara deklarasi tersebut. Dan ini sudah lengkap, kemudian hakim menyatakan bahwa Ahmad Dhani
Dinyatakan secara terbukti dan sah secara meyakinkan dia divonis 1 tahun penjara meskipun memang.
Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa, yaitu 1 tahun setengah penjara. Dan dari pihak jaksa.
Masih melakukan pikir-pikir, namun secara keseluruhan semua argumentasi hukum yang diberikan oleh jaksa.
Penuntut umum bisa diterima oleh hakim secara utuh sehingga Dhani dinyatakan bersalah secara meyakinkan.
Walaupun memang vonis yang dijatuhkan lebih ringan dari tuntutan jaksa begitu, Ferdi. Baik, terima kasih Miftah Farid dari Surabaya.